Raksa saat ini terpantau sudah mengalami kenaikan. Harga satu pak mie telur naik 2.000 hingga
Tentunya sekarang ini memang tidak.
Serta mengurangi kemampuan terumbu karang itu.
Masih banyak pertanyaan yang belum terjawab.
Supaya nggak gagal, ada beberapa langkah yang harus Anda perhatikan saat membuat ketupat.
Yang pada dasarnya apakah masih sesuai sih?
Mengingat kenaikan suku bunga kemarin ternyata juga dikeluhkan oleh para pelaku pasar, Pak.
Dengan melibatkan 1.220 responden.
Mungkin Pak Benny bisa menceritakan mengapa ini sangat kontradiktif ya Pak.
Begitu tegas, keras, bahkan per hari.
Dilihat dari segmen pasar, menjalankan bisnis catering biasa terlihat lebih mudah.
Dari 26 provinsi tercatat sudah ada 245 kasus gagal ginjal akut.
Yang dilaksanakan di lapangan kantor pusat pemerintahan Sumedang, Jawa Barat pada Selasa siang.
Oke, itemnya yang menjadi favorit selain makanan apa biasanya, Pak, trennya? Ya.
Usai tadi kita dengarkan konferensi pers dari Magdir Ismail, kita dengarkan konferensi pers berikut ini.
Walaupun kita hujan, walaupun hujan gede, hujan banjir, air tetap bening, alhamdulillah.
Kalau lewat ya halo bro atau gimana.
Ini berdampak atau ada terjadi perubahan tren, kemudian ada perubahan behavior, kemudian needs juga dari user kah?
Juga tetap dipertahankan dan menjadi ciri khas tersendiri dari masjid ini.
Yang paling penting kan seberapa produktif kabinet ini bisa berjalan.
Setelah nyaris satu jam berada di atas sampan, akhirnya kami tiba.
Nah, tentu Indonesia mendorong bahwa dalam situasi seperti ini, Indonesia itu menjadi salah satu negara yang mendapatkan perhatian, terutama pasca G20, kepercayaan.
Syekh Syarif Hidayatullah Gunung Jati Cirebon orang Arab.
Dan juga tidak membantah bahwa.
Seorang bintang film dan juga seorang artis sinetron.
Entah kapan rumah kontrakan ini bisa dibersihkan dan disewakan lagi.
Desa Petir, Kecamatan Dramaga, Kabupaten Bogor, Jawa Barat dilanda kekeringan.
Undang. Karena apa? Karena kami
Jadi WHO memang memberikan informasi kepada negara-negara lain untuk waspada karena adanya temuan dari negara yang lain juga ya.
Pemirsa, Partai Kebangkitan Bangsa berharap agar hak angket penyelidikan kecurangan pemilu tetap bisa bergulir di parlemen.
To force unemployment.
Mereka pun tertarik untuk belajar membuat kaligrafi.
Pertandingan semifinal melawan Uzbekistan nanti akan menjadi kesempatan Indonesia.
Hukum ekonomi mengatakan bahwa ketika supply.
Namun Profesor Ward memperingatkan metode kedua memiliki risiko yang signifikan.
Karena biasanya berkaitan dengan diplomasi itu dengan sendirinya juga berkaitan dengan aspek perdagangan. Gitu.
Per jam ini pun berkisar 30 juta rupiah.
Oh, lari si palunya malah harusnya kenanya ketrikannya malah kena kaki.
Memang proyeksi global tahun depan itu diprediksi turun di 2,7 sampai 3,8%.
Lawan tembok kan nggak seru kan? Iya, nggak bisa ya. Iya kan?
Nggak saling, artinya ketika kita sudah lewat pandemi offline kemudian mengurangi online, nggak begitu.
Eits, belum tentu loh minum es bisa bikin batuk.
Ya, menjelang pemilu di tahun depan.
Nah, makanya biasanya setelah Lebaran itu kan Pegadaian rame ya.
Selamat sore, Mbak Rifana.
Bagi masyarakat berpenghasilan rendah di Australia.
Adapun harga ulekan dipatok mulai Rp10.000 sampai Rp30.000.
Tapi sekarang kayak sepertinya orang-orang sudah lebih aware.
Sebuah organisasi yang melakukan advokasi.
Ya mungkin nanti ada target juga, misalnya bukan target ya, kayak.
Kenaikan dilakukan untuk mengembalikan inflasi ke kisaran 2 hingga 4% lebih cepat pada paruh pertama tahun depan.
Kata kuncinya adalah pemerataan dan mendorong pembangunan ke selatan tadi gitu.
Setidaknya 19% pasien bahkan berusia 0 hingga 4 tahun.
Di mana misalkan kita bicara dengan China dan Indonesia.
Nah, menurut saya ini yang kemudian menjadi pemikiran hak angket ini memang tetap perlu dan menurut saya menjadi kebutuhan bagi bangsa Indonesia itu aja.
Tapi experience-nya, pengalamannya memang sangat syahdu dan juga banyak sekali orang-orang yang kemudian meneteskan air mata.
Apa sebenarnya perbedaan yang cukup jelas terkait dengan hal ini?
Kalau produktif bisa mempercepat tercapainya program-program pemerintah secara keseluruhan, ya worth it gitu loh.
Sehingga testing yang didasarkan pada tracing itu.
Karena begitu dipilih oleh Pak Jokowi itu sepenuhnya adalah hak Pak Jokowi.
Nah, kalau misalnya kita lihat ya, apakah bisa nggak kenaikan pajak apa namanya Apa? PPN.
Develop quickly and threaten lives.
Meski durian dalam satu porsi es dawet melimpah, tak membuat dompet kebakaran jenggot kok. Cukup.
Saya bertemu dengan Kompol Henrikus Yosi, Wakasat Reskrim Polres Jaksel.
Bagaimana kemudian kita orang Indonesia supaya bisa lebih mencintai tubuh kita dengan karakter yang kita miliki?
Meski kawasan Kadilangu telah mengalami beberapa kali renovasi,
Kalau saya biasanya ngopi murni seperti ini, tapi kadang-kadang juga kopi susu.
Indonesia juga di area sekitar rumah sakit.
Aku coba, oh cocok, aku pakai gitu.
Baha Aldin Bakar dan rekan-rekannya tengah bekerja di belakang panel surya besar di Kamp Rafah.
Perencanaan keuangan yang paling penting tentunya harus menyiapkan minimum misalnya 10% dari total budget perjalanan, budget penginapan.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Maka dari itu, masjid ini juga sering disebut Masjid Raden Saleh Cikini.
6 sama Komisi 8 itu tidak memanggil pihak-pihak terkait untuk ini bagaimana sih mengenai bansos.
Menko Maritim dan Investasi sekaligus Koordinator Penerapan PPKM untuk Pulau Jawa dan Bali,
Manu mengatakan banyak cara kelompok ini.
Ya, program stabilisasi pemerintah yang diharapkan.
Nah, sebetulnya ini kan isunya sudah lama ya.
Juga masih terus berada di depan rumah kontrakan ini.
Analisis ini dilakukan oleh Council to Homeless Persons.
Demi Tuhan Yang Maha Esa.
Dan juga Mas Ahmad Khairul Umam, Direktur Eksekutif Indo Strategik.
Artinya itu tadi, fondasi ini dikontribusikan dari PPN, PPH, dari tadi carbon tax.